Saya ibunya Ucup dan ini adiknya Ucup.
Gitu. Kenalin Bu, saya calon istrinya Ucup.
Kok beda sama kamu sih? Ya emang beda.
Kamu tuh punya temen wanita nggak kenalin ke ibu. Nggak penting lo. Lu masih
Udah, baik sih gua. Mendingan lo sekarang pergi cari duit dulu buat bayar sama gua. Eh.
Lu kagak percaya banget sama gua. Lu berani sama gua? Pergi, pergi lu. Cabut, cabut, cabut, cabut, cabut, cabut.
Gue cari duitnya, gue balik lagi. Gue bawa duit yang banyak buat nyumpel mulut lu pada.
Gua tunggu janji lo.
Uang simpanan Zara di dompet sama di celengan hilang.
Rumah kita ada maling, ada yang masuk. Enggak, Bu.
Gak mungkin. Rumah kita nggak ada yang dijebol, Bu. Itu pasti Bang Ucup lagi, Bu.

Gak perlu tahu dari mana. Yang penting ada uang, kita senang-senang. Udah main. Pasang, pasang, pasang. Ayo, ayo, ayo, lanjut, lanjut, lanjut. Bu. Minggir.
Sampai kapan kamu seperti ini?
Sampai kapan? Ya, hah? Semua ini gara-gara lo tau? Hah?
Lu jadi orang tua tuh gak becus ngurus.
Nyesel gua tuh lahir dari rahim.
Ucup, ibu mengandung kamu dengan doa.
Ibu kepingin anak ibu jadi anak yang soleh. Yang soleh. Ya, anak soleh.
Hidup ini butuh duit, Bu.
Gimana mau senang-senang, gimana mau nyenengin anak?
Kamu salah jalan, Cuk.
ke jalan donggak
Jalan yang benar.
Salah jalan ibu bilang.
Ya, aku ke sana sekarang.
Ya, aku siap-siap dulu.
Makan tuh doa.
Kabar bagus? Iya. Kabar bagus apa sih? Apa?
Siap nggak dengernya? Aku siap lah. Kenapa?
Kenapa?
Kamu diterima kerja.
Diterima aku lamarannya.
Aku nggak jadi pengangguran lagi sih.
Kalau kamu kerja.
Kamu kan punya penghasilan.
Setengahnya buat aku ya.
Ya ampun, sayang.
Semuanya buat kamu, aku rela.
Ucup ya Allah, untuk bisa segera dimakamkan.
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Saya pengen keuntungan dua kali lipat daripada ini.
Dan kalau nggak bisa,
Kalian semua saya pecat tau.
Becus ya?
Sayang.
Kamu lihat deh cincin aku.
Bagus kan berliannya?
Bagus, bagus banget sih.
Iya, aku beli dari temen aku.
Dia jual murah banget, cuma 200 juta.
Sayang, kemarin kan kamu baru beli.
Kok beli lagi sih?
Kok jadi pelit kayak gitu sama aku?
Kamu tuh gak bakalan bisa jadi kayak sekarang nih.
Kalau bukan karena aku.
Aduh ya Allah.
Ini kok debu semua itu.
Kayaknya nggak mungkin deh kita berdua tidur di sini, Bu.
Tempatnya kotor.
Sempit lagi.
Lu nggak usah banyak ngemeng ya.
Lu masih mending lu mau gua tampung di sini lu sama ibu.
Daripada lu berdua tidur di jalanan.
Tinggal bersihin susah amat sih.
Diem. Bersihin.
Hah? Sayang, lama banget sih, bete tau nggak nunggu di mobil.
Sayang.
Ini pembantu kamu ya?
dan ini adiknya ucup
Kita ujung.
Kok beda sama kamu sih?

Emang beda.

Ucup punya temen wanita nggak kenalin ke ibu.
Gak penting lo.
Lu masih mending mau gue tampung di sini.
Pokoknya lu kalau mau tinggal di sini.
Ikutin peraturan gua.
Ya. Beresin.
Awas ya kalau sampai besok nggak bersih.

Aku pengen banget punya rumah yang bertingkat.
Terus harus ada kolam renangnya.
Kolam renang bagian sana kali ya, di belakang.
Nanti kita habisin sampai belakang.
Iya, kan tanah orang tua kamu besar, kita.
Semua bakal aku lakuin, sayang.
Oh iya. Kenapa?
Adik sama ibu kamu gimana?
Kalau sekiranya mereka akan mengganggu kita.
Mendingan kita buatin kamar di belakang aja.
Cuma kamarnya nggak usah gede-gede ya.
Diperintahkan oleh Pak Ucup untuk membuang barang-barang ini dari rumah ini, Bu. Tapi barang-barang ini peninggalan suami saya almarhum. Ya elah, barang-barang busuk kayak
Gini aja masih aja sih dipertahanin, Bu. Ini kan barang-barang ayahnya Ucup. Ibu denger ya, Ucup.
Juga gak akan pernah mau punya barang-barang kayak gini. Busuk kayak gini mana ada yang mau.
Udah bang, ini semua dibuang aja. Semuanya. Baik, Bu. Ya kan nggak bisa kamu sesuka-suka kamu begini.
Gue ingetin ya, lo itu gue angkat derajatnya. Dan Ucup udah nyerahin semuanya ke gue.

Mbak, tolong ya jangan kasar sama ibu saya. Anak kecil.
Ikut-ikutan, ha? Astagfirullahaladzim. Pengajar lo. Mau ngelawan. Eh, kalian berdua mendingan balik sana ke gudang.
Istri yang kayak gitu. Malahan ya, Bu, dia lebih percaya sama pacarnya dibanding sama
Kita. Sedangkan kita dibikin kayak orang lain di rumah sendiri. Ibu juga nggak suka. Tapi mau
Bilang apa lagi? Itu pilihan abang kamu. Kita doakan saja biar mereka bahagia ya. Tapi Bang Ucup juga udah
Berubah banget sekarang, Bu. Ditambah lagi ada pacarnya yang kayak gitu. Jangan-jangan kita tidur di sini.
Juga gara-gara pacarnya, Bu.
Kita harus terima semua ini.
Bu, Ibu tuh di sini nggak dapat udara segar, Bu.
Apa kita pergi aja, Bu, dari sini?
Nanti Zara bisa kerja kok.
Gimana pun pokoknya kita harus jauh-jauh dari Bang Ucup sama pacarnya.
Jangan, jangan Zahra.
Ibu gak mau pergi dari rumah ini.
Rumah ini peninggalan ayahmu.
Sekarang kita istirahat dulu.